Final Piala AFF 2016 mempertemukan Indonesia dan juga Thailand pada 14 dan 17 Desember nanti.
Ini merupakan ulangan final tahun 2000 dan juga 2002 di mana Indonesia menelan kekalahan.
Dan untuk mengukur peluang skuad Garuda di final kali ini telah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, Coach Justin dan juga Bungkus.
Nah, kita akan menuju ke bungkus terlebih dahulu, bungkus ya.
Indonesia dan juga Thailand ini kan melaju ke final, dua-duanya caranya berbeda sekali begitu.
Apa yang bisa Anda lihat dari kejutan Indonesia masuk ke final kali ini?
Ya, saya setuju pada poin bahwa Indonesia masuk final sebuah kejutan.
Karena saya pikir yang paling realistis pada awal kejuaraan Indonesia masuk semifinal.
Dan itu sudah dicapai. Tapi di luar dugaan kita bisa membalikan bagaimana keraguan orang dan bisa melewati Vietnam untuk mencapai final.
Sebetulnya kualitas Indonesia dengan negara-negara lain sebenarnya tidak kalah jauh.
Barangkali hanya dengan Thailand kita kalah tipis.
Tapi persoalannya kemudian apakah di final itu akan menjadi faktor penentu?
Belum tentu, ini final.
Jadi di final ini saya pikir posisi Indonesia dan Thailand.
Sama-sama di level yang sama untuk punya peluang sama-sama untuk juara.
Jadi 50-50 begitu ya. Coach Justin bagaimana?
Kalau saya jelas-jelas nggak setuju ya.
Karena menurut saya kita benar-benar sangat beruntung pada saat kita lolos ke final.
Jelas-jelas terutama di Vietnam ya, dengan bermain dengan melawan 10 orang kita bisa kebobolan dengan 2 gol.
Dan jelas-jelas kita di serangan yang dilakukan Vietnam itu jelas-jelas adalah sebuah serangan yang terstruktur, yang dilatih.
Sementara kita di belakang nyaris.
Tidak ada koordinasi.
Maka dari itu dengan bermain lawan 10 orang tanpa real keeper kita bisa kebobolan.
Nah, bahkan saya bilang Thailand berada satu level di atas Vietnam.
Bermainnya jauh lebih bagus, secara individu pemain juga jauh lebih bagus.
Riedl harus menyulap sesuatu untuk bisa melawan Thailand.
Terutama di kandang dia harus bisa memanfaatkan atmosfer atau peluang yang lebih bagus.
Terutama kita sudah 5 kali masuk final tapi belum pernah sama sekali menang ini ya.
Berarti pressure juga sepertinya untuk Riedl.
Selalu ada yang pertama dalam sepak bola.
Ini dan barangkali inilah saat yang pertama.
Begini, tahun 2011 kita mengalahkan Thailand 3-1 di SEA Games.
Nah, beberapa pemain yang saat itu memperkuat Indonesia sekarang main lagi.
Ada Kurnia Meiga, ada Andik.
Di Thailand waktu juga ada pemain yang sekarang memperkuat Thailand.
Waktu itu ada Sarah Yuyan, ada Teraton Bunmaton.
Nah, sekarang mereka ketemu lagi.
Artinya oke lah Thailand lebih bagus, tapi juga jangan terlalu silau melihat Thailand.
Oh, tapi Bungkus setuju ya kalau Thailand lebih bagus.
Tapi bukan berarti pasti menang.
Karena saya setuju kalau kita bicara final is different game ya.
Yang bikin saya agak sedikit kecewa bahwa Riedl hanya boleh memilih dua pemain dari klub.
Dan salah satu faktor dari kebijakan itu adalah kita tidak memiliki seorang leader.
Kita tidak memiliki seorang Hamkamsa di belakang atau Ricardo Salampessy.
Yang bisa mengatur, mengkoordinir defense.
Dan ini selalu menjadi masalah.
Melawan tim lemah pun seperti.
Filipina atau Singapura.
Kita selalu kewalahan terutama di babak pertama.
Saya tidak bilang bahwa kita tidak bisa bermain atau tidak memiliki peluang.
Tapi jelas-jelas tactical yang diterapkan Riedl untuk saya agak kuno ya.
Terutama di babak pertama, dan beberapa pemain tidak memiliki percaya diri bahwa mereka sebenarnya bisa bermain.
Tidak cooling down pada saat ditekan, tidak mencari football solution, tapi lebih ke long ball, long ball.
Dan ini harus dihindari.
ini adalah kek yang berbeda
Saya bahkan bukan melihat taktiknya kuno.
Bisa dibilang justru lebih banyak tidak pakai taktik.
Oh, jadi lebih Banyak.
Jadi betul-betul mengandalkan kelebihan individu pemain.
Jadi taktik yang diterapkan sejak awal pertandingan barangkali tidak jalan.
Sehingga lebih banyak improvisasi pemain di lapangan.
Tapi hebatnya bisa mencapai final.
Oke lah, memang persoalan kita di belakang.
Kalau kita lihat jumlah gol Indonesia dengan Thailand selisihnya tidak banyak.
Tapi jumlah gol, Thailand hanya 2 gol kebobolan.
Indonesia 10 gol.
Dan dua-duanya mencetak gol ke gawang Thailand.
Artinya ada peluang bagi Indonesia.
Tapi juga harus diakui gol Indonesia pas melawan Thailand itu gol jatuh dari langit ya, Bung.
jadi jelas jelas faktor lagnya itu besar
Thailand pun, Thailand juga jatuh dari langit.
Bagaimana mungkin Yanto Basna menendang seperti itu?
Itu jatuh dari langit juga.
Nah ini tapi apakah mungkin ini akhirnya menentukan juga kiper masing-masing dari tim ini kekuatan mereka?
Ya, faktor kiper juga.
Saya tidak bilang Kurnia Meiga bermain buruk ya.
Dia berapa kali melakukan save yang bagus.
Akan tapi seorang kiper harus memberikan rest, harus memberikan kepercayaan diri terhadap pemainnya.
Dan itu menurut saya tidak dilakukan oleh Kurnia Meiga.
Banyak bola-bola yang simple dia tidak tangkap, dia pukul.
Dan kalau menurut saya lebih baik diberi kesempatan kepada Andritany daripada tetap mengandalkan Kurnia Meiga.
Terlalu berisiko kalau di final menukar kiper ya.
Terlalu berisiko menurut saya.
Jadi terlepas dari segala kekurangannya, Kurnia Meiga sudah dipercaya sejak awal sampai semifinal.
Saya pikir tidak akan terjadi pergantian seperti itu.
Kecuali kalau Kurnia Meiga cedera.
Memang kualitas Kurnia Meiga sedikit barangkali di bawah Kawin ya.
Tapi satu hal yang saya apresiasi, penampilannya dari pertandingan ke pertandingan terus membaik.
Dan di beberapa pertandingan performanya menunjukkan sesuatu yang membuat kita bangga.
Dia bisa membuat penyelamatan yang luar biasa.
Cuma memang persoalannya satu sekali lagi.
Organisasi pertahanan harus jauh lebih baik.
Bertahan bukan dalam arti penampilan orang per orang.
Bukan berarti unit belakang.
Tapi keseluruhan tim harus bisa saling mensupport pada saat kita bertahan.
Tapi kenapa sampai dengan saat ini Riedl masih memainkan Kurnia Meiga?
Sementara Andritany permainan uji coba dimainkan.
Namun untuk pada saat gamenya sendiri tidak.
Untuk saya agak aneh, tapi emang pelatih itu kadang kepala batu ya.
Dan saya pun sering melakukan hal yang sama begitu.
Banyak mengambil sebuah keputusan yang tidak dimasuk akal oleh penonton.
Tapi memang mungkin Riedl merasa dia harus memberi kepercayaan kepada seorang kiper.
Dan sebenarnya saya setuju bahwa tidak gampang untuk mengganti seorang kiper.
Kalau sana diganti harusnya dalam babak penyisian.
Tapi dia tetap kepala batu mempertahankan Kurnia Meiga.
Tapi yang penting adalah memang pertahanan.
Dan kalau kita bicara pertahanan.
Apa yang Bungkus tadi katakan, bukan hanya lini belakang.
Pada saat kita melawan Vietnam terakhir yang sangat tidak atau bermain sangat buruk adalah dua DM.
Justru DM ini harus menahan serangan.
Dan itu tidak terjadi.
Sama sekali tidak ada koordinasi.
Dan nampaknya mereka apa namanya tidak saling mengcoach.
Tidak ada komunikasi.
Sehingga terjadilah kocar kacir di belakang.
Nah, sebelum kita masuk ke belakang, kita ke depan terlebih dahulu.
Di mana ada duel ini depan.
Kita Boaz dan juga Dangda ya.
Bagaimana Anda berdua menilai dua kapten ini?
Saya pikir ini dua pemain dengan kepemimpinan yang sama bagusnya.
Tapi memang berbeda cara mainnya.
Teerasil ini seorang striker ortodoks ya. Dia
Dia menguasai area kotak penalti.
Dia menunggu pasokan bola-bola matang.
Tapi kalau Boaz lebih luwes mainnya.
Dia bisa melebar ke sayap.
Dia bisa menjemput bola ke tengah.
Tapi itu dikondisikan karena kayak sepak bola.
Kita bermain dengan mengandalkan serangan balik.
Karena lini tengah kita kurang mampu mensupport.
Jadi untuk Indonesia, Boaz adalah pilihan yang lebih baik.
Cuma memang persoalannya lini belakang kita nanti harus sangat hati-hati terhadap Terasil.
Terasil ini adalah salah satu pemain yang paling produktif di level Asia Tenggara.
tiga puluh sembilan gol delapan puluh tiga pertandingan
Itu menggambarkan kualitas dia.
Dua pertandingan satu gol.
Oke, bagaimana Coach Justin?
Kalau saya melihat the difference between Indonesia dan Thailand adalah.
Para pemain Thailand sangat tahu kekuatan seorang Teerasil.
Dan dia diberikan supply-supply sesuai dengan kemampuannya.
Beda dengan Boaz.
Boaz berkali-kali harus bekerja keras yang tidak layaknya seorang striker.
Kalau Boaz lebih luas saya setuju.
Tapi kemampuan Boas ini tidak dimanfaatkan oleh para pemainnya.
Nah, ini yang jadi masalah.
Inilah perbedaan yang sangat signifikan antara pemain depan Thailand dan Indonesia.
Jadi sebenarnya yang harus diperhatikan baik-baik.
Jadinya taktis dari permainan tim Indonesia ya.
Kalau begitu kan? Lebih ke koordinasi antar pemain. Koordinasi, Iya, Ya, dan
Dan tidak terlalu buru-buru.
Lebih menguasai, mengontrol pertandingan.
Terutama di lini tengah.
Dan terutama di kandang.
Kalau kita seandainya bisa unggul satu gol, apalagi dua gol.
Tapi kalau seandainya seri, saya rasa sangat berat.
Poinnya, kalau menurut saya poinnya adalah kita tidak boleh bermain sebagai individu.
Bermainlah sebagai tim.
Karena kalau bermain sebagai individu.
Kita sekedar merepotkan.
Ketika kita diserang balik, kita kedodoran.
Kalau kita bermain sebagai tim, kita akan lebih balance.
Nah, yang tidak terlihat dari awal sampai semifinal.
Indonesia belum bermain sebagai tim.
Masih mengandalkan kelebihan individu.
Peran pelatih kan di situ.
Bagaimana membuat masing-masing individu ini bermain dalam sebuah sistem.
Nah, Riedl harus bisa menunjukkan itu.
Nah, kalau tim Indonesia kemarin ini baru saja tidak bisa memainkan Irfan Bachdim karena cedera begitu ya Pak.
Seberapa besarkah efeknya?
Bachdim tidak bermain untuk tim Indonesia nantinya?
Kalau saya bilang nggak ngaruh.
Sama sekali nggak ngaruh.
Karena berapa kali Irfan Bachdim bermain dan seperti apa namanya contoh tadi yang diberikan oleh Bungkus.
Dia bermain sangat egoistis.
Bahkan pada saat uji coba terakhir mereka bisa menang berkat egoisnya Bachdim.
Bermain seri kalau nggak salah ya.
Jadi kalau saya bilang tidak pengaruh.
Bahkan tactical pun tidak begitu pengaruh juga.
Yang lebih berpengaruh adalah.
Komunikasi antar pemain.
Bermain lebih calm down.
Kita lihat dalam beberapa match pada saat Stefano Lilipaly memegang bola.
Dia selalu menunjuk.
Dia sebagai playmaker nomor 10.
Dia selalu mengarahkan.
Tapi tidak digubris oleh pemainnya. Koordinasi ya.
Jadi tidak bermain ke belakang.
Seolah-olah yang pegang bola itu bola harus ke depan terus.
Padahal zaman sepak bola modern sekarang.
Bisa ke belakang.
Dan ini yang saya tidak melihat di sepak bola. Kalau saya
kalau saya sih tetap melihat
Ada pengaruhnya ya.
Kalau melihat bagaimana Ferdinand bermain seperti itu.
Julham bermain seperti itu.
Sangat buruk ya.
Barangkali lebih baik kalau ada Irfan.
Kalau menurut saya.
Tapi terlepas dari persoalan Irfan.
Saya pikir penting juga bagi Riedl untuk berpikir tentang taktik.
Jangan terlalu egois juga ya.
Di awal-awal kompetisi dia bahkan tidak bermain dengan seorang defensive midfielder murni.
Itu yang kemudian banyak dikritik oleh media.
Baru belakangan dia mau mengadopsi defensive midfielder.
Bahkan di laga terakhir melawan Vietnam dia pakai dua defensive midfielder.
Salah satunya Manahati yang didorong dari belakang ke tengah.
Itu sudah lebih baik menurut saya.
Dengan adanya dua defensive midfielder.
Indonesia bisa lebih stabil mainnya.
Nah, mudah-mudahan di final dia tidak melakukan sesuatu yang luar biasa.
Mengubah lagi yang sudah bagus itu.
Jadi apakah kita akan lebih baik tim Indonesia ini untuk bermain defense?
Ataukah kita harus lebih baik menyerang atau open? Kalau.
Kalau saya agak sedikit berbeda. Kalau
Kalau menurut saya bermain di kandang sendiri kita harus bermain lebih ofensif.
Karena ini peluang kita untuk bisa mencetak gol. Oke, harus serang berarti ya.
Dalam arti saya lebih prefer satu DM.
Pada saat tandang bermain dengan 2 DM.
Nggak ada masalah.
Karena saya rasa dia akan kembali ke sistemnya 4-4-2 dengan bermain dua striker.
Karena kita harus mencetak gol.
Kita harus berani mengambil risiko di kandang sendiri.
Sebetulnya bukan berarti dengan 2 DM kita juga tidak lebih agresif.
Bisa tetap lebih agresif.
Tinggal bagaimana fungsi Andik di kanan.
Lili Pali di belakang Boas.
Kan kuncinya itu.
Bagaimana saling mensupport bermain sebagai tim.
Persoalan lebih menyerang atau lebih bertahan.
Menurut saya tinggal bagaimana koordinasi penugasan masing-masing pemain itu.
Saya justru melihat dengan adanya 2 DM kita bermain lebih stabil.
Tidak terlalu mudah dibongkar pertahanannya oleh serangan balik.
Thailand ini sangat bagus dalam lini tengahnya ya.
Di sana ada Poklau Anan, ada Sarak Yuyan.
Yang koordinasinya di tengah sangat kuat.
Kita harus kuat di situ juga.
Tapi bermain dengan 2 M, 2 DM kita bisa kebobolan.
Koordinasinya itu kan. Koordinasi.
Itu tadi, berarti tim. Karena harus diperbaiki Koordinasinya, bermain sebagai tim. Nah.
Kalau gitu prediksi skor untuk leg pertama dari Bung.
Coach Justin dan juga Bungkus.
Kalau saya harus optimis ya.
Saya harap sih bisa mencuri minimal satu gol lah.
Dari bungkus.
Oke, kita akan lihat pertandingan ini nanti sepanas apa tanggal 14 Desember nanti.
Tentunya kita semua berharap Indonesia untuk menang.
Jadi untuk tim Garuda semangat.